Bawa, tapi nggak tahu ke mana.
Sebentar ya, Mas.
Im, kalau mengejar orang.
Ulu ulu babe harusnya pakai motor.
Atuh kalau jalan kaki mah kapan ketemunya?
Pakai motor siapa, Di?
Lu berdua gua kan kagak punya.
Tuh sama Mas Ojak, sama Tisna, sama Mas Pur.
Pur.
Ojak di rumah.
Ya ojak jalan sekarang.
Pacaran sama Tini.
Pagi-pagi udah pacaran.
lagi pagi udah pacaran
Apalah, Det. Biarkan mereka berkembang.
Ini aku ngasih kembang.
Udahan belum ketawanya?
Pengen makan bubur nih.
Ada apaan sih, Jack?
Udah gak usah banyak nanya, ikut aja.
Jadi 8.500.
Kembaliannya ntar aja ya.
Berarti kembaliannya 45.000.
Nyari apaan sih, Kang?
Koran saya jangan sampai lecek, Kang.
Nanti kalau lecek.
Kagak ada yang mau beli.
Biasanya kan suka ada tuh di koran.
Jadwal imsakiah sambil ngucapin.
Ntar juga di masjid ada bagi-bagiin, Kang.
Oh, tinggal tunggu buka.
Sama sahur mah.
Beduk ajan aja, Kang, di masjid.
Bener juga kamu, Mot.
Gimana malam pertama di kontrakan babe gua?
Sama aja, Det.
Sama kontrakan sebelum-sebelumnya.
Tiap awal bulan.
makasih ya bang
makasih ya bang
Tapi saya mau lihat majalah dulu ya.
Nyari majalah apa, Neng?
Ada majalah Ceria nggak?
Gak ada ya, Bang?
Udah habis ternyata.
Kalau nggak ada mah bilang aja nggak ada.
Jangan bilang ada tuh.
Cerah banget, Man, muka lo.
Iya dong, besok kan gue libur dagang dulu, Det.
Situ mau ke mana, Man?
Mau ke Semarang, ikut ini pulang kampung.
Jadi lo mau ketemu orang tuanya Tini?
Insya Allah jadi, Det.
Gue doain dah, biar semuanya lancar, Man.
Ya man, kita berdua ikut senang.
Masya Allah. Nggak ada uang pas aja, Neng.
Ke Semarang rencana naik apa, Man?
Waduh, gue belum tanya Tini, Ndro.
Telepon aja, tanya.
Iya juga, Det.
Iya, ntar abang cariin.
Udahan dulu ya.
Naik kereta katanya, Ndro.
Bagus itu, Man. Lebih nyaman, aman, dan lebih murah.
Kalau mau beli tiketnya berarti gue mesti ke stasiun Senen.
Apa ke stasiun Gambir dulu ya, Ndro?
Kagak usah. Tiket kereta sekarang banyak.
Bisa dibeli di minimarket minimarket.
Ya udah, gue titip gerobak ya.
Ikut gue yuk.
Udah gak usah banyak nanya, ikut aja.
Halo, waalaikumsalam, Pok.
Mau ke Rawa Bebek sekarang?
Ya udah saya tunggu ya, Po ya.
Iya, heeh. Makasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Cing dalam perjalanan mau ke rumah kita.
Udah di mobil katanya.
Terus kok mak bilang tadi mak ada di rumah?
Mak kan ada di dalam taksi.
Pak, Pak, Pak.
Kagak jadi perginya, Pak.
muter balik aja
mak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
Semua sehat, mah.
Papa kangen, mah.
Belum bisa ditinggal ya, Ma?
Papa juga minta maaf ya, Ma.
Semoga tahun ini puasa kita diterima ya, Mah.
Istri situ belum bisa balik ke Jakarta.
Lama amat ya bocah-bocah datangnya.
Paling sebentar lagi datang.
Lu lama amat sih.
Ojak kan mesti nyari Pur dulu sama Tisna.
Ya udah, jangan ojak ngobrol lagi.
Kalau sepeda saya gimana?
Kan saya mau dibonceng.
Dulu, dulu, dulu.
Lagi sih, Be?
Ketemu kita.
Larinya kudu mencar.
Tahu mengencing lo orangnya begitu.